Embracing Jakarta Muslim Fashion Week digelar Kamis 18 November.
Bertempat di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno, Jakarta.
Di mana ajang ini menampilkan 39 merek fashion muslim Indonesia lewat peragaan busana.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menilai industri fashion muslim tanah air yang tumbuh pesat.
Semakin mengukuhkan peluang Indonesia menjadi pemain besar di industri fashion muslim global.
Jadi kita sudah saksikan bahwa kreativitas orang Indonesia itu bukan hanya bisa menjadi pemain lokal.
Tetapi juga bisa menguasai regional dan global.
Saya berkeyakinan dengan kreativitas apalagi yang muda-muda tadi siang itu.
Kita bisa melihat bahwa kita mempunyai peluang untuk menciptakan Indonesia, Jakarta.
Sebagai pusat kiblat fashion Islam dunia.
Jadi mudah-mudahan kita akan ketemukan, kita bikin ekosistemnya.
Antara desainer, antara industri, penyedia daripada pabrik barangnya.
Kayak tadi tuh APP dengan tensilnya itu juga luar biasa.
Dipadu dengan kosmetik dan dipadu dengan jewelry, perhiasan ini.
Indonesia bisa menjadi pemain global dan Jakarta bisa menjadi pusat fashion Islam dunia.
Pada tahun pertama.
Penyelenggaraannya, event ini memasang fokus untuk memperkenalkan desain fashion Muslim Indonesia.
Yang kaya akan keberagaman pada pasar domestik dan dunia internasional.
Ane berharap JMWF 2021 dapat merangkul berbagai elemen masyarakat.
Sehingga tahun depan JMWF dapat merangkul lebih banyak masyarakat.
Untuk menunjukkan pada dunia, Indonesia satu di tengah keberagamannya.
Kolaborasi ini sebenarnya hari ini hanya untuk menginspirasi seluruh pihak.
Semua fashion institute di seluruh Indonesia, juga tekstil, garment, ya.
Di bawah Asosiasi Pertekstilan, APGAI maupun APSIFI, Fiber, juga kosmetika.
Dilihat kan banyak kosmetika dari PPAK, Perkosmi, termasuk juga kita mau invite juga aksesoris.
Craft, food, halal food, beverage, shoes untuk bisa.
Push market domestik dan juga internasional. Karena kita perlu membangun kepercayaan masyarakat Indonesia.

Merangkul seluruh.
Pihak penunjang sektor fashion muslim untuk menjadikan Indonesia pusat fashion muslim di dunia.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.